Komisi Pemberantasan Korupsi berencana memanggil kembali mantan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan.
Untuk diperiksa sebagai saksi untuk sejumlah tersangka kasus suap proyek pembangunan Meikarta di Kabupaten Bekasi.
Ahmad Heriawan sebelumnya pada 12 Desember 2018 lalu mangkir dari panggilan KPK dengan alasan surat pemanggilan salah alamat.
Jumlah saksi juga yang akan diperiksa termasuk mantan Gubernur Jawa Barat yang pernah dipanggil sebelumnya.
Tapi belum bisa hadir karena berbagai alasan.
Jadi tentu saja dalam proses pemeriksaan berikutnya kami harap bisa hadir dan pemeriksaan bisa berjalan dengan baik.